Rame banget kan jadi perbincangan soal ikutan juga gak, ikutan ngobrol juga di media sosial.
Saya bahkan ikut nge-tweet terus tentang debat tersebut ya.
Dan yang menarik itu sebenarnya yang jadi perhatian tuh Mbak Iranya.
Yang lain jadi nggak diperhatiin juga sih.
Tapi memang cantik sih Mbak Ira ya.
Mbak Ira, Mbak Ira.
Saya diundang tapi saya nggak diajak ngomong.
Mohon tenang katanya.
Kalau enggak, good morningnya.
Tuh kan udah mulai nih.
Jangan, jangan mengambil lahan Mbak Ira ya.
Mbak Irma cukup viral di media sosial.
Apa kabar sih Mbak Ira?
Baik, Dania.
Makasih banget udah bisa datang ke sini.
Sama-sama, terima kasih undangannya.
Kita memang sering berantem sih, tolong dimoderatorin aja sih.
Waktunya 1 menit dari sekarang.
Waduh, gawat tuh kalau pakai waktu ya durasi.
Kita benar-benar ngelihat ya performance yang luar biasa impresif dari sang moderator Ira Kusno kemarin gitu.
Debatnya sharp, tegas, on time.
Iya, itu yang paling.
Saya itu dari kemarin tuh sudah berusaha menjejak bumi gitu.
Karena terlalu banyak puja-puji gitu ya.
Tolong ini jangan diangkat lagi.
You deserve it. Memang iya sih gitu.
Itu gimana sih Mbak, maksudnya gak gampang pastinya ya untuk conduct event sebesar itu dengan masa yang begitu besar.
Ditambah lagi dengan tiga kandidat yang juga pengen ngomong terus gitu kan.
Ya, kalau pertama sebenarnya kalau otokritik gitu lebih pada soal.
Kalau boleh ngulang tuh pengen pitch.
Itu lebih karena.
Di awal-awal itu ya. Ribut ya, di awal.
Masanya penuh ya. Betul, Riuh gitu.
Kemudian saya juga sebenarnya karena mengatasi mereka lupa kan kita sebenarnya pakai clip on sendiri kan.
Sehingga tone-nya segini aja juga nggak masalah.
Kalau boleh ngulang, itu yang pengen diubah.
Sebenarnya. Tapi keseluruhan alhamdulillah seperti yang tadi Prabu bilang dan Daniar sampaikan juga.
Itu semua lancar dan sesuai dengan waktu ya.
Kendalanya memang dua.
Jadi bagaimana konten itu delivered.
Ke publik gitu.
Orang tahu tentang visi misi mereka secara lebih jelas.
Tapi yang kedua juga flow-nya harus menarik.
Ini tantangan tersendiri karena teman-teman TV kan iklannya sudah begitu banyak gitu ya.
Jadi kalau nggak menarik dan nggak ditonton ya percuma sebenarnya gitu.
Persiapannya saya sekali lagi beruntung punya mitra kerja yang luar biasa.
Dari tim panelis, Mas Imam, Kang Yayat, Mbak Eni, dan Pak Aceng. Jadi
Dan juga dari tim KPUD.
Sebenarnya kalau moderator kan ruangnya sempit gitu ya.
Jadi kayak lalu lintas biasa.
Tapi mereka memberikan keleluasaan yang lebih buat saya.
Untuk menentukan soal.
Karena gini, akhirnya dengan waktu yang sangat.
Sebenarnya gini, panjang nggak panjang kan.
sembilan puluh menit tapi banyak sekali yang mau dibicarakan
Akhirnya mereka kasih bank datanya, bank soalnya.
Kemudian karena saya dianggap pernah jurnalis.
Pasti punya visi, tahu apa yang punya magnitude besar.
Dan what's in it for me-nya buat publik Jakarta itu besar.
Jadi akhirnya yang kemudian me-rephrase seluruh kalimat segalanya mereka serahkan kepada saya.
Kemudian dari pihak TV juga.
Mereka kolaboratif sekali untuk kemudian gimana nih kita cari flow yang terbaik. Gitu.
Jadi semua smooth lancar itu ya.
Karena alhamdulillah timnya.
Oh, jadi soal itu akhirnya Mbak Ira yang pilih.
Dan juga yang apa namanya merancang.
Katanya tuh.
Jadi kalau ada orang bilang.
Saya nggak tahu soalnya, baik panelis maupun KPU.
Dia emang benar karena terakhir itu ada di tangan saya.
Nah, itu keleluasaan yang luar biasa yang saya syukuri gitu diberikan oleh panelis dan KPU.
Kalau KPU itu yang penting kan adalah.
Sepanjang dalam koridor itu go, nggak masalah gitu. Boleh gitu ya.
Kalau panelis, saya banyak diskusi sama mereka soal apa yang harus diberikan sebagai konteks dan sebagainya.
Kemudian bahkan kalimat terakhir juga memang saya diskusikan.
Tapi tetap mereka nggak tahu apa sih yang saya pilih gitu sebenarnya. Itu bisa.
itu bisa terhandle dengan baik
Tapi kalau soal meme yang akhirnya beredar pasca debat itu seperti apa?
Saya bilang mendadak hits.
Yang saya bilang. Nah, itu gimana tanggapannya Mbak Ira?
Apa emang udah terprediksi sama Mbak Ira?
Karena kan pasti tahu netizen kan di beberapa segmen Mbak Ira suka bilang.
Tapi sampai seheboh itu sama sekali enggak.
Dan yang ya itu tadi penting banget gitu, tahu dokter kulit saya di mana.
Itu kita baca itu pertanyaan titipan dari semua produser yang ada di sini.
Di sini semua wanita-wanita ingin tahu ya.
Sekarang gini, Mbak Ira kan pasti ingin tahu juga nih gimana masyarakat berpendapat, berkomentar tentang Mbak Ira Kusno.
Kita sudah merangkum ada kesan yang disampaikan ya oleh banyak publik tentang Mbak Ira Kusno itu sendiri.
Coba kita sama-sama dengarkan.
Kesan tentang Ira Koesno kemarin di Pilgub Cawagup seperti apa?
Dan juga cantik ya, orangnya berwibawa gitu.
Kesan pertamanya nggak sesuai dengan umur.
Kelihatan jauh lebih muda.
Tapi dibalik itu juga lebih kelihatannya smart.
Jadi bisa membawakan dengan tegas juga untuk debat cagup yang kemarin.
Sangat menikmati perdebatan, diskusi itu.
Karena kemampuan dari seorang Erich Kusno dalam memancing reaksi dan.

Artinya Ira Kusno mampu menghidupkan suasana.
Dan membuat penonton pun jadi malah lebih tertarik ke Era Kusno.
Puas, dia cukup, dia tahu kontennya, jadi menguasai.
Lebih ke sekarang jadi viral karena dia udah cukup usianya cukup ini, terus masih looking good.
Jadi makin viral aja. Cukup ini.
mbak ira usianya gak cukup
Cukup ini gitu.
Daniar, kamu belum mencapai taraf itu ya.
Kasih masukan dong untuk saya supaya saya juga bisa seperti Mbak Ira Koesno, ya gak sih?
Prap? Ini pertanyaan serius loh ini sebenarnya. Ini bukan.
Coba, coba, Ini pertanyaan serius nih kayaknya.
Mungkin sebelum ke sana kita harus bicara yang lebih serius.
Ini banyak orang mengatakan bahwa jangan-jangan debat ini dibuat supaya salah satu paslon atau para paslon itu kebingungan menjawab.
Jadi tujuannya justru kita bukan mengajukan pertanyaan yang sulit dan tidak bisa dijawab.
Tapi justru harus pertanyaannya yang kita bisa membuat para paslon itu dengan lebih jelas memaparkan visi dan misi.
Sehingga calon pemilih, terutama yang mereka masih belum menentukan pilihan, akan tahu siapa sih yang paling tepat memimpin Jakarta 5 tahun mendatang.
Agak berbeda ya dengan debat-debat di luar misalnya.
Kalau di luar itu kan malahan tough questions yang diberikan gitu kepada kandidat.
Kenapa di kita belum bisa sampai seperti itu, Mbak Ira?
Sebenarnya perbedaan antara tough question dengan pertanyaan sulit itu agak tipis ya bedanya.
Jadi artinya pertanyaannya bisa jadi sulit kalau paslon ini tidak punya jawaban yang cukup komprehensif gitu ya.
Dan data yang cukup untuk menunjang argumennya.
Tapi kalau di sana bedanya adalah ketika paslon itu mengambang, itu boleh dipotong, boleh diprobing.
Itu kelihatannya bedanya lebih ke arah sana.
Karena kan sebenarnya sikap mereka terhadap segala macam isu, terutama yang menyangkut tema.
terutama yang menyangkut tema debat itu orang udah bisa baca di media massa dan di visi dan misi kan
Tetapi persoalannya adalah itu tadi, toughnya itu jadi karena tidak bisa diprobing.
Untungnya ada sesi 4 dan 5 di mana para paslon itu bisa saling mengkritik kan gitu.
Dan di situ yang kita bisa tahu siapa yang lebih siap dibanding yang lainnya.
Satu, dua, tiga. Kalau
Saya tidak boleh menjawab.
Berbagai macam segmen 1 sampai 6, tapi memang segmen itu yang paling Segmen 4.
Dan lima paling menarik. Ya.
Mbak Ira, ini di luar debat, jadi pertama kali ketika diminta oleh panitia KPUD begitu ya, dan juga tentunya teman-teman tim yang lain.
Mbak Ira ini moderatornya itu prosesnya gimana, Mbak?
Prosesnya itu sebenarnya jadi kelihatannya fit and propernya gitu ya dilakukan sebelumnya.
Karena ini juga harus disetujui oleh tim ses kan gitu.
Jadi rekam jejaknya itu apakah punya kecenderungan untuk berpihak pada salah satu paslon, pada partai politik tertentu atau tidak.
Untungnya selama ini walaupun saya punya perusahaan PR.
Saya itu memang menjauhi politik karena hatinya belum ke sana. Politik itu hatinya harus kan ke sana.
Sehingga ketika di Matrix mungkin saya muncul gitu.
Nah, pada saat itu saya itu sebenarnya sedang liburan ke luar negeri dan handphonenya tidak bisa.
Lama sebelum debat kemarin.
Itu kira-kira sekitar seminggu, berarti semingguan lah ya, itu awal-awal Januari gitu.
Jadi begitu balik, telepon tuh langsung yang berdering-dering padahal saya lagi meeting gitu.

sering ada apa sih ini ada salah satu teman lah dari stasiun televisi gitu terus baru dia bilang

ra mau gak
Sih sebenarnya sebelum itu pun saya sudah dapat bocoran.
Jadi sebenarnya sudah siap-siap juga sih.
Jadi begitu dia bilang, "Gimana, Ra?"
Saya harus konsultasi ke manajemen karena nama perusahaan saya pakai nama saya.
Jadi apa pun kegiatan yang menyangkut nama saya dan kalau itu ada impact positifnya tentu bagus.
Tapi kalau enggak kan harus diperhitungkan.
Jadi sebenarnya saya tuh diam-diam sudah minta izin.
Jadi begitu ditanya.
Tinggal di telepon KPUD kan.
Itu berapa H minus berapa tuh dari debat?
Seminggu sebelumnya. Jadi persiapan hanya seminggu.
Seminggu dong gitu ya? Jadi Tim panelis, tim KPUD, terus tim televisi sendiri intensifnya memang seminggu.
Tapi pastilah ya, kalau sudah bertahun-tahun berkarir saya yakin lebih mudah menurut Mbak Ira Kusno.
Atau seperti apa sih? Justru ini tantangan yang baru lagi buat Mbak Ira Koesno.
Ini pemilihan kepala daerah Jakarta ya yang paling kompetitif.
Beberapa media mengatakan aroma pilpresnya kuat sekali.
Karena itu mungkin itu bedanya, Daniar.
Jadi karena suasana atmosfer gitu yang membuat seakan-akan ini jadi.
Huh gitu ya. Gitu. Jadi.
Tapi kalau persiapan segala macam, sebenarnya kalau kita lakukan biasa ya iya.
Tetapi soal intensitas dan atmosfer itu yang sebenarnya itu yang harus lebih di-handle.
Oke, itu belum jawab pertanyaan saya sebetulnya, Prap.
Gimana caranya untuk merawat kecantikan?
Kalau nggak jeda, good morning nggak akan.
Ada. Oh iya udah.

karena semua semua tak lagi sama
Baira nanti ya. Kau harus bisa, bisa ambil hikmahnya, karena semua, semua tak lagi sama.
Oke, kita akan lagi ya lanjutkan perbincangan dengan Mbak Ira Kusno.
Ini Daniar dari tadi udah ini nih, udah apa namanya bilang sama saya ini pengen tahu rahasianya itu tadi.
Mbak Ira.
Nggak usah dititipin, harus ditanyain katanya gitu gimana?
Nih nge-tweet saya nih, udah mana nih pertanyaannya belum dijawab pertanyaan Daniar.
Itu loh, Mbak Ira.
Jadi gimana Mbak Ira?
Pertanyaan spesifik itu harus japri karena saya belum melakukan deal dengan dokter kulit saya. Kalau misalnya.
Tapi gini, gini Daniar, yang pasti balik lagi pada dasarnya itu kan harus pola makannya sehat.
Saya itu meninggalkan, bukan meninggalkan ya, menghindari banyak karbohidrat itu. Jadi lebih protein sama sayur.
Kamu sih makanya nasi goreng terus.
Pagi-pagi nasi Segini, nggak ada masalah dong.
Ya udah deh. Oke. Oke. Terus
Karbohidrat bihun.
terus terus terus
Saya tinggalkan tuh ya.
Kalau enggak ya.
terus apa lagi ya
Terus kemudian olahraga pasti kan.
Olahraga itu berapa kali seminggu biasanya?
Kalau sekarang sih lagi berantakan banget. Kalau dulu tuh pilates dua kali, terus masih treadmill sekali lah di rumah gitu ya.
Tapi kalau sekarang kalau ada waktu luang lebih baik saya tidur gitu kan.
Udah capek banget soalnya gitu.
Nah, terus yang ketiga ya istirahat cukup gitu.
Tapi kalau kalian sudah mencapai umur 40 tahun.
Yang tadi dibilang ini. Semua orang akhirnya
Downside-nya itu tahu mereka ya sudah segini.
Sudah segini.
Otomatis memang ada alokasi khusus untuk pergi ke dokter itu sih harusnya ya.
Jadi memang ada ini ya, apa namanya?
Treatment khusus loh.
Iya sih ya, oke deh. Nanti saya catat, Pak.
perlu ada budget gitu kalau kayak gitu
Kalau kayak gitu. Wah, itu berarti tuh.
Itu jawabannya tuh ternyata memang nggak bisa ditinggalkan dari makan yang benar.
Pola hidup sehat lah ya. Kemudian juga pola hidup juga.
Gitu kan, supaya nanti bisa jadi viral juga nih kayak Mbak Ira Kusno.
saya belum siap dong
Dari siap dengan dong. Oh iya.
Mbak Ira. Oke, berarti ini masuk tahun ketujuh saya, berarti masih berapa Ayo, kamu
ayo kamu ada pertanyaan lagi gak sama mbak ira
Udah sih paling itu aja sih Mbak Ira. Oh, jadi
Olahraga olahraganya itu yang cukup berarti ya.
Karena saya nih Mbak Ira, kalau soal olahraga emang udah jauh banget ditinggalkan kali ya.
Lari paling gitu, Mbak Ira.
Mbak Ira suka lari juga nggak?
Treadmill aja di rumah gitu ya.
Banyak air putih harusnya.
Ya udah deh.
Mbak, kita lihat yuk memesnya nih.
Ada beberapa yang sudah kita rangkum.
Coba kita dengarkan pendapatnya Mbak Ira. Aduh, ini.
Ini foto ini 12 tahun yang lalu dan saya dikerjain kalau nggak salah anak Tempo.
Waktu itu dia bilang, saya nggak mau pose gini, menurut saya ini pose sangat gak sopan.
Enggak, tenang, tenang, Ra, nanti itu kursinya nggak kelihatan.
Menyebar karena apa pun yang sudah ada di media sosial.
Otoritatif loh itu, Mbak.
Debat Cagup semalam memberi pelajaran bahwa cewek smart akan selalu terlihat muda.
Nah, itu oke lah ya Daniar ya.
Boleh ya, boleh ya.
Ya, kita harus menjunjung tinggi itu.
Next, coba kita lihat lagi nih, ada memes berikutnya tidak?
Nah, ini sebenarnya yang jadi masalah.
Ini yang belum boleh dijawab.
Masalahnya gimana?
Anda memiliki satu menit untuk berdebat dengan hatiku.
Itu banyak loh, tapi banyak orang juga yang akhirnya mencari Instagram Mbak Ira untuk segera di follow. Mbak Ira. Belum.
Instagramnya belum punya kan tuh, jadi segera Mbak Ira.
Apa komentarnya sih waktu lagi baca-baca memes itu kan pasti di mobil tuh baca-baca.
Aduh gini, aduh gitu tuh gimana?
Ketawa dan sangat kreatif ya, karena yang muncul kan bukan cuma ini saja.
Kemudian dibuat dengan pertanyaan ke para kandidat.
Dan para kandidat kemudian diposisikan dengan gayanya masing-masing gitu.
Dan saya merasa bahwa ini kelihatannya memang orang Indonesia super duper kreatif ini ya.
Nggak ngira gitu bisa bahwa dalam waktu singkat itu bisa begitu banyak ini meme-nya.
Nah, setelah debat kemarin kan setelah selesai nih, Anda pasti salaman sama masing-masing kandidat begitu ya.
Apa pesan, bukan pesan sih, komentar mereka begitu salaman sama Mbak Ira?
Mbak Ira sekarang tanya dingin ya? Apa gitu atau gimana?
Enggak ya, kelihatannya semua juga pada sudah, hah, akhirnya gitu ya. Masih-masih itu seperti apa ngomongnya?
Saya sendiri juga yes gitu kan, selesai gitu ya.
Enggak, jadi mereka mengucapkan terima kasih yang pasti begitu ya.
Dan sebenarnya sama sekali tidak ada reaksi negatif. Misalnya kalaupun ada beberapa yang menge-tweet gitu.
Atau ada dari reaksi para pendukung yang kurang suka mungkin dengan beberapa gestur sebelumnya gitu.
Dari mereka sama sekali dan sangat positif dari mereka gitu, mengucapkan terima kasih dan appreciate atas debat ini.
Dan mereka juga antara sesama paslon itu kelihatan ya, walaupun mungkin agak ada yang kaku-kaku gitu.
Tapi mereka tunjukkan bahwa mereka memang kita kompetisi sehat.
Oke, itu berarti yang perlu kita garis bawahi juga.
Juga begitu kan ya di daerah mereka masing-masing.
jadi para pendukung paslon satu ratus dua puluh tiga juga harus berbicara gitu ya
Tapi ada satu hal nih yang masih saya tunggu dari Pak Ahok, yaitu kita selfie bertujuh, tapi sampai sekarang fotonya belum sampai nih ke saya.
Padahal mau saya tweet tuh.
Udah berarti.
Sempat lihat sih ada selfie-nya juga ya, harusnya udah masuk juga sekarang.
Belum.
Sibuk kampanye mungkin Mbak Ira.
Langsung kan mereka.
Mbak Ira, makasih banyak ya sudah hadir di sini. Yang jelas.
Mbak Ira Kusno sudah membuat sebuah standar baru nih dalam moderator.
Dan juga pilkada.
Jangan bahas-bahas umur lagi. Nanti saya ada perbandingan nanti lama-lama nih antara yang umur sekian dengan umur sekian.
Sukses terus ya.
Sama-sama untuk kalian juga ya.